Hari ini itu tuntas dan kita berharap The Jakmania teruslah menjadi supporter teladan.
Teruslah menjadi penjaga nyalanya semangat para pemain-pemain kita di lapangan.
Terakhir, sebagai penutup, hari ini saya menyerahkan Jakarta International Stadium kepada The Jakmania.
Kepada warga Jakarta dan kepada Indonesia.
Jagalah tempat ini dengan sebaik-baiknya.
Ini adalah rumah kita. Ini adalah tempat yang mempersatukan kita.
Dan izinkan, ini adalah bulan-bulan terakhir penuntasan masa tugas 5 tahun saya di Jakarta.
3 bulan lagi saya akan tuntas tugas di Jakarta.
Sesudah itu saya akan datang kembali ke tempat ini.
Tidak duduk sebagai gubernur.
Tapi akan duduk sebagai The Jackmania bersama dengan semua yang ada di tempat ini.
Jaga stadion kita.
Jaga kebanggaan tempat ini.
Dan tunjukkan kepada semua.
Bahwa stadion ini bukan hanya bangunan yang megah.
Tapi supporternya adalah supporter teladan bagi semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.